Meminjam istilah Bu Mega tadi disampaikan, sekarang ini semua sedang berdansa.
Dan pada saatnya nanti musik akan berhenti ketika tiba hari partai-partai politik harus mendaftarkan.
Calon calon presiden, calon calon wakil presidennya di KPU.
Sehingga seperti apa realitas politik, seperti apa peta yang akan disuguhkan dalam kontestasi pemilu 2000.
Nanti akan bisa digambarkan dari hari itu ketika musik dimatikan semua kan gitu.
Dan tidak ada dansa-dansa lagi.
Minjam istilah Bu Mega.
Jadi kami tentu akan menghormati ya dinamika.
Yang terjadi, misalnya dinamika partai-partai politik lain ya.
Ada yang sedang mengganti ketua umum misalnya.
Kami menghormati proses internal masing-masing partai.